Polres Metro Jakarta Utara masih terus menyelidiki kasus tewasnya taruna di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran STIP Jakarta pada Jumat lalu.
Polisi menyebut penetapan tersangka tunggal beberapa waktu lalu dalam perkara ini belumlah final.
Kasus dugaan penganiayaan salah seorang taruna Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran atau STIP, Putu Satria Ananta Rustika, memasuki babak baru.
Polisi menyebut, awal mula tersangka melakukan tindakan dugaan penganiayaan tersebut lantaran merasa korban dan rekannya tidak sopan.
Kasus ini bermula seusai korban dan rekannya melakukan olahraga pada Jumat 3 Mei 2024 lalu.
Korban beserta rekannya diketahui memasuki kelasnya dengan kondisi masih mengenakan seragam olahraga.
Dari sinilah pelaku membawa korban dan rekan-rekannya ke toilet pria.
Di lokasi itu, korban diduga dianiaya.
Usai dianiaya seniornya, korban Taruna STIP Putu Satria Ananta Rustika sempat tak sadarkan diri, lalu dibawa rekannya untuk mendapatkan perawatan medis.
Kapolres Metro Jakarta Utara Kombes Gideon Arief Setiawan menyebut, melihat dari proses penyidikan yang masih berlangsung, ditambah dengan fakta-fakta baru, tak menutup kemungkinan akan adanya tersangka baru dalam perkara ini.
Kemarin kami menetapkan satu tersangka itu berdasarkan alat bukti yang sudah kita kumpulkan pada saat itu.
Tapi kalau ada masukan dari pengacara juga kemarin kami sudah melakukan komunikasi.
Kemudian kita juga melakukan recheck kembali, sinkronisasi kembali.
Baik dari CCTV, kemudian keterangan para saksi, kan terus itu.
Itu kemudian menjadi pola penyidikan lebih lanjut.
Sebelumnya, Polres Jakarta Utara telah melakukan prarekonstruksi yang digelar di Sekolah Tinggi Ilmu Pelayaran Jakarta.
Dalam prarekonstruksi ini, seorang tersangka dan belasan saksi dihadirkan.
Dalam kasus ini, Polres Jakarta Utara telah menetapkan satu tersangka, seorang taruna tingkat 2 berinisial TRS.